Kericuhan ini terjadi di depan kantor Kadin Sulawesi Tenggara.
Jalan Laode Hadi, Kendari, Rabu petang.
Kedua kubu yang bertikai saling serang dengan lemparan batu serta kayu.
Akibatnya bagian depan kantor Kadin Sultra rusak terkena lemparan batu.
Jalan Laode Hadi juga sempat mengalami kemacetan selama beberapa jam.
Aksi saling serang ini melibatkan puluhan mahasiswa gabungan.
Yang menolak kehadiran Presiden Joko Widodo untuk membuka Munas Kadin di Kendari.
Dengan kelompok massa pendukung Jokowi.
Kericuhan akhirnya mereda setelah polisi mengurai massa.
Dengan tembakan gas air mata dan tembakan peringatan ke udara.
Yaitu menolak kehadiran Jokowi di Kota Kendari.
Karena kita tahu sendiri di Kota Kendari ini.
Yang kedua, kenapa kami menolak Jokowi hadir?
Karena melalui Menteri Keuangan, Jokowi menetapkan kebijakan.
Yaitu adanya penetapan pajak sembako dan pendidikan.